Dan kita sudah terhubung dengan Rio Haryanto di Shanghai, Tiongkok.
Rio, bisa diceritakan sedikit tentang race tadi.
Apakah memang adanya safety car pada race tadi bisa membantu Anda?
Ya, tadi jalannya race pada saat awal lomba.
Sempat banyak ada insiden di depan saya.
Tapi saya berhasil untuk menghindarinya.
Dan kita sempat juga ada safety car di mana sangat tidak menguntungkan bagi saya.
Karena setelah safety car selesai, saya harus bersaing dengan banyak pembalap lainnya.
Jadi saya sempat kehilangan banyak waktu di sana.
Tetapi overall ya kita bisa sempat bersaing dengan tim tim Sauber dan pun juga Renault.
Rio, berapa banyak Anda kehilangan waktu dengan adanya tadi ada safety car?
Yang terpaksa dikeluarkan pada saat race tadi?
Bisa dibilang sekitar hampir 10 detik.
Karena saya harus bersaing dengan banyak pembalap di belakang saya.
Dan pada waktu itu saya berada di posisi ke.
8. Jadi kalau tadi misalnya tidak ada safety car, mungkin posisinya akan jauh lebih baik.
Apakah ini sudah mencapai ekspektasi Rio dan tim?
Mengingat Anda tadi ada di posisi ke-21 ya, Rio.
Yang pasti belum.
Tetapi kita sudah mendapatkan progres yang cukup baik.
Dan untuk di seri berikutnya saya berharap tentu masih perlu ada progres lagi.
Dan saya dan tim akan berusaha terus untuk mencari settingan dan juga strategi yang paling optimal.
Ya, race selanjutnya masih 3 minggu lagi.
Persiapan apa saja yang sudah dilakukan oleh Rio dan tim untuk laga berikutnya di Sochi?
Yang pasti setelah adanya race pada hari ini, kita akan mengevaluasi dari segi performa mobil, mesin, dan juga strategi kita.
Dan untuk menjelang Sochi di 2 minggu ke depan, tentu saya akan terus untuk melatih fisik saya.
Dan juga berlatih di simulator untuk beradaptasi dengan sirkuit Sochi.
Ya, race di Rusia sendiri, Sosi, apakah memang Rio sudah pernah melakukan
Percobaan di sana atau apakah Rio sudah mendapatkan informasi?
Bagaimana kondisi di sana sehingga dalam 2 pekan terakhir ini Anda bisa mempersiapkan diri dengan medan yang berbeda pastinya?
Iya, di tahun lalu saya pernah menjadi juara di sana di ajang GP2 Series.
Saya finish di urutan kedua, jadi secara sirkuit.
Saya sangat familiar dan ya, saya berharap saya bisa perform lebih baik di Sochi nanti.
Terima kasih Rio atas informasinya dan good luck buat pertandingan berikutnya di Sochi, Rusia.